Kalau misalnya saya bisa gambarkan bahwa Inacraft 2023 ini memang mengangkat tema Nusantara seperti biasanya.
Seluruh keputusan dan langkah yang dilakukan oleh Pak Muldoko adalah langkah-langkah pribadi.
Maybe 90, more than 90% are ultra micro.
Dan nantinya akan dikembalikan.
Yang tadinya harga 50 naik jadi 55.
Pemerintahan baru yang definitif di Belanda belum bisa dibentuk.
Melainkan memiliki pesan khusus.
Dan ini bersifat teknis.
Dan bahkan ada yang memahami ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Melakukan proteksi itu misalnya adalah dengan membangun sistem drainase yang lebih baik.
Namun ada yang berbeda dari geliat wisata di sudut pantai Bajulmati.
Lebih gampang dan lebih cepat untuk dimakan.
LRT Jabodebek akan segera dioperasikan.
Baik kabel, satelit, atau stasiun transmisi kemudian diterima televisi model terbaru.
In common that they want to come together.
Iya, Mbak Prita, sekali merdeka, kita harus tetap merdeka, begitu ya Mbak Prita.
Apakah ini akan will it work kalau gue mengambil kebijakan itu sekarang.
Teknik kiropraktik ini digabungkan dengan pengetahuannya tentang terapi pengobatan Tiongkok.
Dan ini tentu saja tadi sudah dijelaskan oleh Prof bahwa perubahan 1 derajat saja memiliki dampak yang luar biasa.
Jadi kebutuhan dari logistik di tiap kecamatan.
Untuk menyimpan CBP tahun 2023 ini.
Sebuah bisnis akan mengambil pakaian Anda yang tidak diinginkan.
Penikmatnya tak hanya dari kota Bandung saja loh.
Dan juga bisa mengetahui bahwa ini pinjaman tidak teregistrasi misalnya, tidak secara resmi gitu.
Kalau buat sekarang-sekarang jauh banget, beda banget sama yang sekarang gitu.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
Itu menyusahkan warga tuh, Pak.
Atau mungkin ada hal-hal lain yang juga bisa dilihat dari penelusuran PPATK?
Ini berhasil membuat Presiden Joko Widodo dan seluruh tamu undangan tertawa lebar.
Dulu kan pada bulan-bulan tersebut kan keceklek nelayan tidak bisa melaut.
Iya, makanya, makanya. Menarik, menarik, menarik.
Ini banyak teman-teman yang semua pengen ke rumah gue.
Seorang ibu baru yang pertama kalinya.
Untuk mengumpulkan pemainnya tidak perlu sulit.
Nah, ini adalah satu porsi timlo.
Jadi menyenangkan sekali ya pagi ini ya, luar biasa sekali.
Bagaimana agama Yahudi memandang Muslim misalnya, memandang Kristiani misalnya, atau agama-agama Semitis yang lain.
Nah, pertanyaannya ketika celebration, apa yang harus kita celebrate?